Ya, ini jelang laga lanjutan grup A Piala AFF 2022 kontra Thailand.
Pelatih Timnas Indonesia Shin Tae-yong mengingatkan kepada anak-anak asuhnya.
Untuk mengedepankan kepentingan tim daripada mengincar kejayaan individu.
Mantan pelatih timnas Korea Selatan ini menekankan pentingnya kolektivitas tim.
Dalam menghadapi lawan kuat seperti Thailand.
Ia menyoroti penampilan anak-anak asuhnya yang kerap egois.
Saat sudah berada di area pertahanan lawan.
Akibatnya serangan yang dibangun sering kali pupus.
Akibat kesalahan dalam mengambil keputusan.
Selain itu, pelatih yang sempat membawa Songnam Ilhwa Chunma.
Juara Liga Champions Asia ini berharap para pemain dapat menikmati permainan. 네, 내일 일단은 이번 우리 A조에서 가장 중요한 경기.
우리 홈에서 너무 많은 긴장과.

자기가 할 수 있는 플레이 이렇게 할 수 있게끔 그런 부분을 많이 강조.
있습니다. 그러니까 선수 또한 내일 경기에 있어서 그런 부분을 좀 더 집중하면 태국전 예전.
Indonesia Shin Tae-yong menambahkan bahwa ia tidak risau dengan minimnya gol yang disumbangkan para strikernya pada Piala AFF 2022 sejauh ini. Baru dua gol yang disumbangkan oleh barisan striker melalui Ramadhan Sananta dan Ilyas.
Spasojevic dari total 9 gol yang sudah dicetak skuad Garuda. Pelatih asal Korea Selatan itu lebih menekankan agar anak-anak asuhnya dapat menjalankan peran masing-masing sesuai dengan game plan yang ia siapkan. 지금.
pemimpin korea selatan lebih menekankan agar anak anak asuhnya dapat menjalankan peran masing masing sesuai dengan game plan yang ia siapkan